Terima kasih Anda masih bersama kami.
Pelaku usaha kecil menengah se-Jawa Barat dan perwakilan sejumlah negara di kawasan Asia dan Eropa.
Meriahkan Festival Industri Kreatif Tasikmalaya.
Berbagai hasil kerajinan lokal dan produk unggulan masing-masing daerah dipamerkan dalam acara ini.
Dan diharapkan mampu dikenal keluar daerah bahkan mancanegara.
Pameran industri kreatif bertajuk Tasik Oktober Festival.
Digelar di sepanjang Jalan Haji Zainal Mustafa, Tasikmalaya.
Ratusan warga dari berbagai daerah di Jawa Barat berdatangan untuk melihat kemeriahan pameran.
Warga pun antusias mengabadikan spot-spot indah di area festival.
Yang dihias dengan berbagai ornamen dari kerajinan khas Tasikmalaya seperti payung gelis.
Salah satu hasil kerajinan yang menjadi perhatian warga adalah kebaya bordir raksasa dari pengrajin Sentra Bordir Kawalu.
Kebaya dengan tinggi sekitar 10 meter dan lebar.
3 meter ini menjadi pusat perhatian pengunjung.
Dalam pameran ini ditampilkan juga berbagai hasil kerajinan tangan.
Seperti kerajinan bambu, anyaman mendong, kelom gelis, dan kerajinan lainnya.
Selain dari Tasikmalaya, beragam kerajinan tangan dari kota dan kabupaten di Jawa Barat juga dipamerkan.
Bahkan sejumlah perwakilan negara dari Asia dan Eropa juga turut memamerkan produk unggulan mereka.

Means Wali Kota. So what you can see here are the projects which I have done.
Bagi perajin Tasikmalaya, festival ini menjadi lahan promosi agar lebih dikenal luas.
Meski sebagian produk kerajinan Tasikmalaya sudah ada yang mampu menembus pasar mancanegara.
Ya, cukup membanggakan lah gitu buat UMKM. Mudah-mudahan ada supaya datang ke sini, investor atau pendatang-pendatang dari kota lain gitu melihat produksi kita sini. Ini jadi ajang promosi.

Festival ini merupakan rangkaian acara perayaan ulang tahun Kota Tasikmalaya yang ke-16.
Dan digelar selama 3 hari dari tanggal 14 hingga tanggal 17 Oktober 2017.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.